Lah, Biung, Biung, Biung, Biung. Aku dengar Sunan Kalijaga ada di sini.
Kalau benar di desa ini ada yang mempunyai Nogowungu.
Dia pasti akan muncul.
Ibu lihat Jaka Tingkir enggak?
Cepet, cepet.
Cepat kalian sembunyi.
Kerajaan kita diserang.
Apa? Kerajaan kita diserang?
Sekarang saatnya aku menghabisi Trenggono.
Dan merebut kekuasaan.
Dengan keris beracun ini.
seperti benar benar bahaya
ayo menerbangkan dirimu
Bisa menemukanmu lagi.
Biung bersyukur bisa melihatmu lagi, Le.
Jangan sentuh biungku.
akhirnya kau muncul juga
Akhirnya kau muncul juga. Ini waktunya aku menggunakan selendang mayit. Huh.
Kenapa selendang mayat ini tidak bisa kugunakan?
Bukankah Nyai Roro Kidul berpesan?
Bahwa kita harus menumbalkan hawa murni dari gadis suci.
Sebelum kita menggunakan pusaka sakti itu.
Lihat saja bahwa Kalijaga tidak ada di sini.
Itu artinya Nogowungu juga tidak ada di sini.
Kau benar, Jerangkong.
Kita harus pergi dari sini.
lebih baik kita pergi ke sana
Aku tidak apa-apa.